Aku perintahkan pada kalian untuk memburu Nogowungu.
Dan membuat kekacauan di kampung kami.
Seranglah kerajaan Demak.
Habisi para Dewan Wali.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Astagfirullahaladzim. Siapa yang punya pusaka Nogowungu? Wah. Aku nggak tahu.
Sepertinya ada sesuatu yang tidak wajar. Kegelapan tengah.
Saya benar-benar tidak tahu. Bohong.
aku enggak tahu
Kanjeng Sunan. Nyi Ageng Tingkir, masuklah.
Ke dalam rumah untuk keselamatan. Ya, terima kasih Kanjeng Sunan.
Allah, siapa sebenarnya mereka? Kenapa
Mereka mengincar Nogowungu? Semoga saja Jaka Tingkir.
Berhasil bertemu Sunan Kudus dan bisa mendapatkan kitab Al-Hikmah. Kanjeng Sunan, sekali lagi.
Terima kasih sudah selamatkan saya, Kanjeng. Sama-sama.
Nyi Ageng. Apa Kanjeng tahu siapa mereka? Maaf, Nyi Ageng. Aku sendiri tidak tahu siapa mereka. Saya khawatir dengan Jaka Tingkir.
Apa pun yang terjadi, aku berjanji akan selalu menjaga Jaka Tingkir.
Dan saat ini, Jaka Tingkir berada di tangan yang tepat.
Percayalah padaku, Nyi Tingkir.
Jadi sekarang, tetaplah tinggal di dalam rumah.
Sampai keadaan menjadi aman.
Baik, Kanjeng Sunan.
Ya Allah, sesungguhnya hamba berlindung kepadamu.
Untuk memohon sesuatu yang hamba tidak tahu.
Ambil tombak kalian.
Kalian tahu kenapa kalian begitu lemah?
Kalian tahu kesalahan kalian apa?
Keunggulan tombak adalah jarak. Jaga jarak kalian. Jangan sampai musuh merapat.
Sebagai prajurit bertombak, seharusnya kalian sudah kuasai.
Teknik dasar penombak.
Benar-benar tidak berguna.
Nyuwun sewu, Gusti Patih.
Katanya ingin dikasih kitab Al-Hikmah, tapi malah disuruh ambil air di pancuran.
Jadi kamu sudah menyerah?
Mendapatkan kitab Al-Hikmah.
Aku bisa mendengar keluhanmu.
Bukan itu maksud saya, Syekh Jafar.
Baiklah, saya akan berhenti mengeluh.
Syekh Jafar, apakah tidak bisa?
Saya menimbah air di sumur.
Dekat padepokan saja.
Kenapa saya harus mengambil
Di tempat yang licin dan susah seperti ini.
Tidak bisa, Jaka.
Bukankah aku sudah memberitahu kamu?
Untuk mengambil air.
Dari pancuran di sini.
Itu kan syarat yang sudah kita sepakati bersama.
Ada apa, anak muda? Tenang.
Jaka, aku tinggal sebentar.
Kamu lanjutkan tugas kamu dengan baik dan benar.
Aku tidak tahu.
Siapa lagi itu? Dasar pengganggu.
Terima kasih, Syekh Jafar.
Iya, udah menolong kami.
Apa kalian tahu?
Siapa yang menyerang kalian tadi?
Sepertinya mereka sedang mencari pusaka Nogowungu.